Jadi saya Kapolres Natuna, AKBP Nugroho Dwi Karyanto, ingin menyampaikan beberapa hal.
Yang mana hal ini adalah suatu upaya dari perintah pimpinan Polri tertinggi, yaitu Bapak Kapolri.
Melalui Bapak Kapolda Kepri untuk membackup Polres Natuna.
Dan ini sudah ditunjukkan dengan datangnya sekitar 231 personil dari Polda Kepri.
Yang terdiri dari pasukan Brimob, Humas, Dokes, psikologi, dan sebagainya.
Tujuannya adalah di BKO kan ke Polres Natuna untuk membackup Polres Natuna.
Dalam hal mengamankan kegiatan yang ada di wilayah Kabupaten Natuna.
Tentunya hal ini atas.
Kerjasama yang kami lakukan dengan Bapak Panglima untuk membackup di ring 3.
Sehingga apa yang dilakukan oleh pemerintah pusat untuk melakukan upaya penanganan.
WNI yang dari Wuhan ke Kabupaten Natuna ini bisa berjalan dengan lancar, aman, dan kondusif.
Adapun hal yang telah kita lakukan, tadi juga sudah kami laporkan kepada Pak Panglima.
Bahwasannya Polres Natuna sudah melakukan hal-hal upaya cooling system.
Hal ini kita tunjukkan kepada masyarakat untuk menciptakan situasi Kamtibmas di Kabupaten Natuna ini.
Agar tercipta situasi yang aman, damai, dan sejuk.
Dimulai dari kemarin olahraga bersama.
Ini kita lakukan bersama Brimob, lari sore.
Untuk menciptakan situasi Kamtibmas yang kondusif.
Untuk memberikan pemahaman pembelajaran kepada masyarakat.
Bahwasannya suhu, kemudian dengan cara olahraga ini bisa menjadi.
Hal yang dapat mengeliminir terjadinya dampak virus corona.
Kemudian yang kedua, hari ini juga kami telah melaksanakan kegiatan bakti sosial.
Ini dari Satgas Polda, dari Polda, dari Brimob, kemudian Biddokkes, kemudian psikologi.
Ini membagikan masker, melakukan kurve di masjid-masjid.
Ini untuk memberikan pemahaman juga kepada masyarakat bahwasannya.
Seperti yang tadi disampaikan.
Pemerintah daerah agar masyarakat kembali melakukan kegiatan rutinitas seperti biasa.
Karena apa? Hal ini justru kalau misalkan masyarakat terframing.
Masyarakat merasa bahwasannya itu ada suatu bencana yang berlebihan.
Akan menimbulkan dampak yang sesungguhnya kepada masyarakat.
Makanya kami melakukan kegiatan-kegiatan yang bersifat preemptif dan preventif.
Untuk bisa menciptakan situasi.
kita juga melakukan situasi kem tipmas di kabupaten natuna ini
Agar bisa berjalan dengan aman dan kondusif.
Tentunya kami laporkan juga kepada Bapak Panglima.
Setiap malam kami juga akan melaksanakan kegiatan patroli bersama.
Misalkan tadi malam, ini juga untuk mengecek.
Karena ada informasi, ada isu opini bahwasannya warung kopi ditutup.
Warung kopi di sweeping, warung makan di sweeping. Kami pastikan itu tidak ada.
Ya, kami pastikan tidak ada.
Kami di backup dengan TNI.
Yang berada di lapangan bersama-sama untuk bisa menciptakan.
Suatu situasi Kamtibmas yang kondusif.
Sehingga apa yang telah diperintahkan oleh pemerintah pusat.
Untuk kegiatan yang ada di Kabupaten Natuna ini.
Bisa berjalan dengan damai dan kondusif.